Dampak akibat hujan deras juga terjadi di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Akibat tanah bergerak, 8 rumah warga serta musola rusak parah.
Rumah warga di Desa Majalengka, Kecamatan Bawang, Banjarnegara,
Mengalami kerusakan parah pada Jumat pagi.
Kerusakan terjadi di dinding rumah yang mengalami retak-retak sepanjang 4 meter.
Kerusakan lainnya adalah lantai rumah amblas serta bagian atap yang nyaris ambrol.
Tidak hanya merusak rumah, pergerakan tanah ini juga merusak sebuah musola.
Dinding musola mengalami retak hingga ke bagian plafon.
Akibatnya plafon musola ini nyaris ambrol.
Meski berbahaya, warga masih memanfaatkan musola ini untuk tempat ibadah.
Ini udah turun, ini lantainya sudah turun, udah 3 tahun atau berapa tahun.
Ininya atasnya juga ikut turun akhirnya.
Terus akhirnya atap ini kan pada sering bocor.
Soalnya udah nggak rata sih.
Bencana tanah bergerak di Desa Majalengka, Banjarnegara.
Ternyata sudah sering terjadi sejak 3 tahun terakhir ini.
Kondisi ini semakin parah saat musim hujan. Sea.
Kalau dari desa hanya menyarankan terjadinya curah hujan tinggi itu minimal adanya fungsi sementara
Biar tidak membahayakan.
Tembok ijik-ijik melorok dan mengakibatkan hal yang tidak diinginkan.
Pemerintah desa sendiri meminta warga untuk waspada, terutama saat hujan dengan intensitas tinggi.
Banjarnegara, Jawa Tengah.